Adapun kronologis pertemuan-pertemuan yang melibatkan saya, sebagaimana telah saya sampaikan pada saat pemeriksaan terdakwa.
Tidak menggambarkan ataupun membuktikan bahwa pertemuan-pertemuan tersebut bertujuan untuk menguntungkan diri saya dan orang lain.
Ada pun fakta yang terungkap di persidangan yang juga bersesuaian dengan uraian tuntutan JPU adalah sebagai berikut.
1.1. Peran pemerintah melalui Kementerian Dalam Negerilah yang paling dominan dalam pembahasan iktp.
Khususnya dalam hal.
Sumber pembiayaan bukan di DPR.
Pertama, sumber pembiayaan pekerjaan penerapan KTP elektronik atau IKTP adalah pinjaman luar negeri atau PHLN.
Kedua, pada akhir November 2000.
Pemerintah mengusulkan perubahan pembiayaan.
Yang tadinya bersumber dari pinjaman luar negeri atau PHLN menjadi APBN murni.
Usulan perubahan tersebut dilakukan oleh pemerintah melalui Menteri Dalam Negeri Gawawan Fauji.
Dengan cara mengirim surat kepada Menteri Keuangan dan Kepala Badan Perencanaan Pembangunan Nasional, Bappenas.
Perihal usulan pembiayaan pemberian nomor induk kependudukan atau NIK.
Dan penerapan KTP berbasis NIK secara nasional.
Ketiga, untuk merubah sumber pembiayaan dari pinjaman luar negeri.
PHLN menjadi APBN murni dibutuhkan persetujuan DPR RI.
Hanya persetujuan DPR RI di atas rancangan anggaran pembiayaan pemberian nomor induk kependudukan atau NIK.
Dan penerapan KTP berbasis NIK secara nasional yang akan diajukan oleh Kementerian Dalam Negeri.
Pada awal bulan Februari 2000.
Guna mempermudah proses pembahasan anggaran tersebut.
Kemudian Saudara Irman dan Saudara Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Membuat kesepakatan dengan saudara almarhum Burhanuddin Napitupulu.
Selaku pada saat itu menjadi Ketua Komisi 2 DPR Republik Indonesia.
Yang pada pokoknya pihak yang akan memberikan fee kepada anggota DPR RI.
Untuk memperlancar pembahasan anggaran proyek penerapan KTP elektronik.
Agar mendapat persetujuan dari DPR adalah Saudara Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Kesepakatan tersebut juga diketahui oleh Saudari Diah Anggraini.
Selaku Sekretaris Jenderal Kementerian Dalam Negeri.
Bahwa seluruh fakta yang diorekan di atas menunjukkan bagaimana peranan pemerintah.
Dalam proses perubahan penganggaran.
Sementara peran DPR RI melalui Komisi 2.
Hanya sebatas untuk memberi persetujuan.
Kesepakatan yang terjadi antara saudara Irman.
Saudara Andi Agustinus bersama Ketua Komisi 2 pada saat itu.
Saudara Burhanuddin Namitupulu adalah di luar tanggung jawab saya.
Apalagi kesepakatan tersebut dilakukan sebelum Saudara Andi Agustinus.
Memperkenalkan saya dengan saudara Irman di Hotel Grand Melia Kuningan.
Dengan demikian sejak dimulai perencanaan iktp.
Perubahan sumber anggaran sampai dengan adanya kesepakatan pemberian fee.
Kepada anggota Komisi 2 DPR RI oleh Saudara Irman.
Saudara Andi Agustinus.
Almarhum Burhanuddin Napitupulu.
Ternyata hal tersebut sudah direncanakan.
Dan disepakati sebelum saya ditemui oleh saudara Andi Agustinus.
Bersama Saudara Irman, Saudari Diah Anggreni.
Saudara Sugiarto di Hotel Grand Melia Kuningan.
1.2.
Kesepakatan pemberian fee kepada Komisi 2 DPR RI.
Adalah kesepakatan antara saudara Irman.
Saudara Andi Agustinus.
Dan almarhum Burhanuddin Napitupulu.
Majelis Hakim yang mulia.
Selama proses persidangan ini berlangsung.
Fakta ini tidak pernah terungkap.
Padahal saudara Irman dalam BAP.
Menceritakan secara detail.
Awal mula pembicaraan fee.
Dengan almarhum Burhanuddin Napitupulu.
Surat dakwaan JPU nomor.
Garis miring 12.
Garis miring 2000.
Pada halaman 4.
Saksi saudara Irman.
Di muka persidangan.
Sebagaimana surat tuntutan jpu.
Berita acara pemeriksaan.
Tertanggal 27 November 2000.
Pertanyaan nomor 14.
Bahwa pada awal bulan Februari 2000.
Dan almarhum Burhanuddin Napitupulu.
Kesepakatan pemberian fee.
Kepada anggota DPR.
Bulan Februari 2000.
Kementerian Dalam Negeri.
Dengan Komisi 2 DPR RI.
Saudara Irman diminta.
Oleh almarhum Burhanuddin Napitupulu.
Di ruang kerjanya.
Di lantai 10 gedung DPR RI.
Dalam pertemuan itu.
Almarhum Burhanuddin Napitupulu.
Tentang manfaat KTP elektronik.
Mendapat penjelasan saudara Irman.
Menyampaikan bahwa program.
Dan siap mendukung.
Tetapi bagaimana dengan kebutuhan?
Pemberian uang kepada kawan-kawan.
Di Komisi 2 nantinya.
Pada pertemuan tersebut.
Memang tidak menjanjikan apa-apa.
Akan mengawal program tersebut.
Dengan pendirian Pak Irman.
Tetapi kawan-kawan itu.
Terkait dengan hal itu.
Nggak usah mikir.
Kami tidak akan membebani.
Nanti ada caranya untuk itu.
Di sini sudah ada.
Gambar berita acara.
Tertanggal 27 November 2000.
Pertanyaan nomor 14.
Untuk tidak kami bacakan.
Sekitar satu minggu.
Setelah pertemuan tersebut.
Kembali menghubungi saudara Irman.
Di ruang kerjanya.
Di gedung DPR RI lantai.
Pada pertemuan tersebut.
Kepada saudara Irman.
Ada orang yang.
Anggaran bernama Andi Agustinus.
Dan orangnya komit.
Andi yang akan.
Pengurusan anggaran iktp.
Dan juga untuk kebutuhan kawan-kawan.
Sehingga Pak Irman tidak usah repot lagi.
Sekjen Ibu Dia sudah oke.
Di sini sudah terlampir.
Tidak kami bacakan.
Dengan berita acara pemeriksaan BAP.
Tertanggal 27 November 2000.
Pertanyaan nomor 14 halaman 14.
Suatu hari setelah pertemuan antara saudara Irman.
Dengan almarhum Burhanuddin Napitupulu.
Saudari Diah Anggreni.
Saudara Irman lewat HP.
Apakah Pak Irman sudah ketemu?
Dengan Ketua Komisi 2.
Saudari Diah Anggreni.

Kalau Andi itu orangnya bagus.
Kalau yang bersangkutan datang.
Supaya diterima saja.
Pada saat itu.
Sama sekali belum mengenal Andi Agustinus.
Orang yang dimaksud.
Oleh almarhum Burhanuddin Napitupulu.
Dengan Diah Anggreni tersebut.
Saudara Irman juga pernah menyampaikan.
Kepada saudara Sugiarto.
Selaku Kepala Bagian Keuangan.
Tepatnya di ruang kerja.
Dirjen Dukcapil bahwa.
Menurut Pak Burnap.
Dan tegaskan juga.
Oleh Bu Sekjen.
Bahwa yang akan.
Dan yang berkaitan sudah ada.
Yaitu Andi Agustinus.
Yang didapat oleh saudara Irman.
Staf Kementerian Dalam Negeri.
Saudara Andi Agustinus.
Yang dimaksud oleh Burnap.
Orang dekatnya Saudari Diah Anggreni.
Dan saudara Andi Agustinus.
Pernah menjadi rekanan proyek.
Yang diselenggarakan oleh Departemen.
Sekitar tahun 2000.
Beberapa hari setelah pertemuan.
Antara almarhum Burhanuddin.
Napitupulu dengan saudara Irman.
Saudara Andi Agustinus.
Datang ke kantor.
Dirjen Dukcapil Kementerian.
Dalam Negeri di Jalan TAP.
Kalibata, Jakarta Selatan.
Dengan saudara Irman.
Dan Saudara Sugiharto.
Dalam pertemuan tersebut.
Saudara Andi menyampaikan.
Pembicaraan antara almarhum.
Burhanuddin Napitupulu.
Dengan saudara Irman.
Selanjutnya Saudara Agustinus.
Diminta berhubungan dengan.
Sampai pada titik ini.
Saya sama sekali belum terlibat.
Atau bertemu orang-orang yang terkait.
Pembahasan program iktp.
Uraian di atas menunjukkan fakta.
Bahwa program iktp sudah sangat matang dibicarakan.
Sudah ada pertemuan antara Kementerian Dalam Negeri.
Komisi dua.
Dua DPR RI.
Melalui Ketua Komisi 2.
Pada saat itu.
Yaitu almarhum Burhanuddin Napitupulu.
Dirjen Dukcapil Saudara Irman.
Selaku kepala bagian keuangan.
Kementerian Dalam Negeri.
Saudari Diah Anggreni.
Pada Kementerian Dalam Negeri.
Dan saudara Andi Agustinus.
Yang akan mengurus anggaran.
Untuk Komisi 2 DPR RI.
Bahwa kesepakatan pemberian fee.
Kepada sejumlah anggota Komisi 2 DPR RI.
Terjadi tanpa sepengetahuan saya.
Majelis Hakim yang mulia.
Di sinilah ketidakhati-hatian saya.
Saya tidak keberatan.
Bersama Saudara Irman dan Saudari Diah Anggraini.
Pada pertemuan ini jugalah.
Untuk pertama kalinya.
Saya kenal dengan saudara Irman.
Yang pada pokoknya.
Meminta dukungan dalam proses.
Di Komisi 2 DPR RI.
Bahwa sebagaimana saya sudah ungkapkan.
Bahwa setelah pertemuan di Hotel Grand Melias.
Selanjutnya saya kemudian.
Beberapa kali kembali ditemui.
Oleh Saudara Andi Agustinus.
Dan beberapa pengusaha.
Termasuk saudara Yohanes Marlin.
Saya tidak pernah memfollow up.
Dan lebih penting lagi,
Saya tidak pernah menjadi inisiator.
Pertemuan di atas yang akhirnya.
Menyeret saya terlibat jauh.
Dalam proyek iktp.
Saya sungguh menyesali.
Pertemuan di Hotel Grand Melia Kuningan.
Saya tidak bersedia ditemui Andi Agustinus.
Dan Diah Anggreni di Hotel Grand Melia.
Mungkin saja saya tidak akan pernah terlibat jauh.
Dalam proyek iktp.
Yang telah menyeret saya.
Hingga duduk di kursi.
Apalagi dengan melihat fakta persidangan.
Bahwa sejak awal.
Saudara Yohanes Marlim.
Dengan maksud tertentu.
Telah dengan sengaja.
Menjebak saya dengan merekam.
Pembicaraan pada setiap pertemuan dengan saya.
Kesimpulan jaksa penuntut umum.
Pada tuntutan halaman dua.
Yang menyatakan bahwa.
Uang yang ditransfer.
Oleh Yohanes Marlim.
Kepada Madeoka Mas Agung.
Dan Infanto Hendra Pambudi Cahyo.
Merupakan uang untuk dan atas perintah terdakwa.
Sehingga pemilik sebenarnya.
Atas uang-uang tersebut.
Sehingga ketika uang tersebut telah diterima.
Oleh Made Oka Mas Agung.
Dan Irvanto Hendra Pambudi Cahyo.

oleh yohanes marlin
dan madeoka mas agung
dan yohanes marlin
Uang tersebut.
Telah diterima oleh terdakwa.
Dengan mekanisme penerimaan tidak langsung.
Karena dikirimkannya uang kepada.
Dan Irvanto Hendra Pambudi Cahyo.
Atas perintah terdakwa.
Bahwa uraian jaksa penuntut umum.
Bahwa saya telah menerima.
Seluruhnya berjumlah USD.
Melalui Irvanto Hendra Pambudi Cahyo.
Dan Made Oka Mas Agung.
Seharusnya juga mempertimbangkan.
Fakta-fakta sebagai berikut.
Terkait penerimaan Madeoka Mas Agung.
Sebagaimana tuntutan jaksa penuntut umum.
Keterangan saksi Anang S. Sudiharjo.
Sebagaimana tuntutan jaksa penuntut umum.
Yang menyatakan bahwa.
Terkait dengan uang yang ditransfer.
Kepada Saudara Madeoka Mas Agung.
Sebesar USD 2 juta dolar.
Adalah untuk membeli saham Neuralatus.
Ada bukti kepemilikan saham dalam bentuk sertifikat.
Kemudian pada bulan Januari 2014.
Karena KPK sudah melakukan penyelidikan kasus iktp.
Saudara Madeoka Mas Agung.
Uang pembelian saham Neolatus Pharmaceutical.
Yang setelah dipotong utang piutang.
Dengan saudara Anang.
Saudara Madeoka Mas Agung.
Hanya mengembalikan sebesar.
Satu juta.
800.
150 ribu dolar.
Amerika.
Keterangan saksi muda Iksan Harahap.
Sebagaimana tuntutan jaksa penuntut umum.

64 dan 65.
Yang menyatakan bahwa.
Bahwa menerima transferan dari Delta Energy.
Sebesar USD.
350.
15.000.
yang setelah dipotong
Amerika.
Yang kemudian dikonversi ke dolar Singapura.
383.000.

Yang kemudian diserahkan.
Kepada saudara Irvanto Hendra.
Pambudi Cahyo.
Pada sekitar tiga.
11, mohon maaf.
Maaf, sekitar tanggal.

Atau 12 Desember 2012.
Di rumah daerah Kelapa Hijau, Jakarta Selatan.
majelis hakim yang mulia
Hakim yang mulia.
Dengan demikian, bahwa uang yang
Diyakini oleh jaksa penuntut umum.
Saya terima secara tidak langsung.
saya terima secara tidak langsung
Melalui Saudara Made Oka Mas Agung.
Faktanya uang tersebut.
Berpindah tangan kepada pihak lain.
Bukan kepada saya.
Telah dikembalikan kepada.
Saudara Anang S. Sudiarjo.
Dua juta.
Dolar Amerika.
Pada Januari 2000.
Diserahkan kepada saudara Irvanto Hendro.
Saudara Muda Iksan Harahap.
Sisa uang tersebut.
Pada saat saya dikonfrontir.
Dengan saudara Irvanto.
Bahwa uang tersebut.
Anggota Komisi 2.
Yang tidak saya sebutkan.
Saudara Irvanto.
Dan yang paling penting.
Bahwa tidak ada fakta.
Atau barang bukti.
Bahwa sayalah yang memerintahkan.
Mengirimkan uang kepada.
Saudara Oka Mas Agung.
Dan tidak ada satu rupiah.
Yang diberikan kepada saya.
Saudara Irvanto Hendra.
Tuntutan jaksa penuntut umum.
Keterangan saksi M. Nur.
Bahwa setelah mengantarkan uang.
Kepada saudara Irvanto Hendra.
Amplop uang tersebut.
Masing-masing diberi kode minuman.
Dengan kode minuman.
Biru dengan kode minuman vodka.
Dan kuning dengan kode.
Persidangan di mana Irvanto Hendra.
Beberapa orang anggota DPR RI, antara lain kepada Oli Dondokambe sebesar USD 500.
Tamsil Lindung sebesar USD 500.000, Mirwan sebesar 500.000, Melkias Markus Mekeng sebesar USD 500.
Arief Wibowo sebesar USD 250.000, Ganjar Pranowo sebesar USD 500.000, dan Jafar Kamsah sebesar USD 200.
Konfrontir kedua, majelis hakim yang saya muliakan.
Pada hari Jumat tanggal 6 Maret 2018 malam, saya kembali dikonfrontir.
Dengan Saudara Irvanto Hendra Pambudi.
Dalam pertemuan tersebut, Saudara Irvanto di depan penyidik memperbaiki permohonan GC-nya.
Dengan menceritakan, mohon maaf, menceritakan kronologi secara lengkap pemberian uang pada sekitar akhir tahun 2000.
Kepada beberapa orang DPR Republik Indonesia.
Bahkan menambahkan nama-nama penerima uang selain yang disebutkan sebelumnya, antara lain.
Seingat saya, diterima dari saudara Andi Agustinus sejumlah USD 1 dolar Amerika.
Kemudian diminta oleh Andi untuk mengantarkan kepada saudara Melkias Markus Mekeng dan Markus Nari.
Namun menurut Irvanto.
Uang tersebut semuanya diserahkan langsung kepada saudara Melkias Markus Mekeng.
Di ruang fraksi Golkar lantai 12 gedung DPR RI.
Diterima dari saudara Agustinus sejumlah SGD 100.000 dolar Singapura.
Kemudian kepada saudara Jafar Hamzah.
Pada saat akan menyerahkan uang tersebut.
Terlebih dahulu Saudara Irvanto menginformasikan kepada saya.
Diterima dari Saudara Andi Agustinus sebesar USD 500.000 dolar Amerika.
Kemudian diminta oleh saudara Andi diantar kepada saudara Khairman Harahap.
Irvanto menyerahkan sendiri kepada saudara Khairul Harahap di rumah yang bersangkutan.
Menurut, mohon maaf, menemani Saudara Made Oka Mas Agung.
Pada saat menyerahkan uang sebesar SGD 1 juta dolar Singapura.
Yang juga diserahkan kepada saudara Khairwan Harahap di Hotel Mulia Jakarta.
Diterima dari Saudara Andi Agustinus sebesar USD 1 juta dolar Amerika.
Untuk anggota Komisi 2 DPR RI.
Yang menurut Saudara Irwanto diserahkan melalui Pak Gunanjar.
Irvanto menyerahkan sendiri kepada.
Ada disebut demikian di rumah yang bersangkutan.
Menyerahkan uang sebesar SGD.
RI melalui saudara.
Saudara Irvanto menyerahkan langsung.
Kepada saudara, mohon izin juga ada di dalam catatan yang sudah kami serahkan di dalam buku ini.
Karena beliau masih sakit, saya mohon maaf sekali.
Terkait penerimaan saudara Irvanto dari saudara Rizwan Barala pemilik money changers PT Inti Valuta pada tahun 2020.
Bertepatan setelah pembayaran termin pertama proyek iktp.
Diakui oleh saudara Irvanto di depan penyidik, uang tersebut diserahkan atau dikembalikan kepada saudara.
Andi Agustinus sebagai pengganti pengeluaran Saudara Andi Agustinus kepada anggota DPR RI pada tahun 2019.
Pada saat pembahasan proyek ektp semana yang pada penjelasan kami di atas.
Dari fakta tersebut di atas terlihat jelas bahwa saudara Irvanto bertindak selaku kurir.
yang berpengalaman dengan saudara rizwan barala
Yang menyerahkan langsung kepada pihak lain, sehingga tidak relevan kalau jaksa penuntut umum dalam tuntutannya.
Beranggapan bahwa saya menerima secara tidak langsung melalui Irvanto sebesar USD 3.500.000 dolar.
Padahal uang tersebut peruntukannya buat orang lain.
Hasil konfrontir kedua sebagaimana saya uraikan di atas terlihat jelas bahwa saudara Irvanto benar.
Menerima uang dari saudara Iwan Bala sejumlah USD 3.500.000 dolar.
Namun peruntukannya secara langsung maupun tidak langsung bukan untuk saya.
Melainkan untuk saudara Andi Agustinus.
Fakta persidangan membuktikan bahwa saya tidak pernah memerintahkan saudara Irvanto.
Untuk menerima dan membagi uang tersebut.
Justru terlihat jelas peran saudara Irvanto yang bertindak sebagai kurir.
Sebagaimana yang diuraikan di atas.
Dan saya juga tidak pernah menerima pembagian uang dari saudara Irvanto.
Tidak relevan tuntutan jaksa penuntut umum yang meminta saya mengembalikan uang sebesar USD 3.500.000 dolar.
Terhadap tuntutan jaksa penuntut umum pada halaman 2000.
Yang menyatakan seolah-olah uang diterima saudara Irvanto dari saudara Risman Barala.
Sejumlah 3.500.000.
Dolar Amerika diserahkan kepada Saudari Kartika Wulansari.
Yang merupakan sekretaris dan mengelola keuangan.
Terdakwa adalah hal yang mengada ada dan tidak berdasar.
Faktanya uang tersebut diserahkan kepada saudara Andi Agustinus.
Oleh terdakwa sekitar Januari.
Di rumah terdakwa saat ada acara.
Jam tersebut dijual di Tata Meta Watch di Blok M.
Dengan harga Rp1.050.000.000.
Hasil penjualan jam sebesar 650 juta rupiah untuk saudara Andi Agustinus.
Dan 350 juta rupiah diberikan kepada saudara Yohanes Marlim melalui saudara Raul.
Dengan demikian, tidak relevan apabila saya harus menanggung USD 135.000 dolar Amerika.
Sementara jam tangan tersebut sudah saya kembalikan kepada saudara Andi Agustinus.
Bahkan saudara Andi Agustinus, jam tangan tersebut telah dijual.
Di mana hasil penjualannya sebanyak Rp1.050.000.000.
Di mana masing-masing diambil oleh saudara Andi Agustinus sebanyak 650 juta rupiah.
Dan diberikan kepada saudara Yohanes Marliem sebanyak 350 juta rupiah.
Majelis Hakim yang mulia.
Walaupun apa yang saya sampaikan di atas tidak akan berpengaruh lagi terhadap tuntutan saya.
Tapi setidak-tidaknya sebagai bukti bahwa apa yang saya sampaikan pada saat memberi keterangan.
Sebagai terdakwa di persidangan tidaklah mengada, tidak mengada-ngada.
Perlahan-lahan Saudara Irvanto yang ponaan saya sendiri secara jujur.
Menyampaikan kepada penyidik.
Apa yang dia ketahui?
Walaupun apa yang saya sampaikan sebelumnya.
Belum semuanya diceritakan.
Namun demikian, saya meyakini.
Bahwa perlahan-lahan semua akan terungkap.
Termasuk kelak apabila saudara Made Oka Mas Agung juga bersikap.
Kooperatif, dan mau berkata jujur.
seperti berapak bisa mampir
république ini memainkan pemirsa dalam penyelamat
ketika seseorang menyatakan dirinya
yang sudah mengatakan deliru